Setelah diberlakukan di ibu kota Jakarta,
Kepolisian Republik Indonesia akan meluncurkan.
Sistem kamera tilang elektronik atau.
Pada 23 Maret 2021 mendatang.
Untuk tahap awal,
Sistem tilang elektronik nasional baru akan diterapkan.
Selanjutnya akan diikuti polda-polda lain.
Secara bertahap dengan jumlah kamera mencapai 240 unit.
Menurut Dirlantas Polda Metro Jaya.
Cara kerja penindakan ETLE nasional.
Sama dengan yang sebelumnya.
Hanya saja diperluas agar bisa menindak pelanggar.
Berplat nomor luar kota.
Selain kamera pengawas jalan raya,
Penerapan tilang elektronik nasional juga akan.
Dilengkapi pemasangan kamera pada kendaraan.
Patroli petugas mulai dashcam.
Bodycam hingga helmet cam.
Apabila nanti Polda-Polda yang sudah tergabung.
Dalam etle tahap 1 di 12 Polda itu.
Kalau ada plat B melanggar di Surabaya,
Misalnya itu bisa juga tertangkap atau.
Plat luar Jakarta yang melanggar di Jakarta.
Itu juga nanti surat konfirmasinya.
Bisa kita kirimkan sampai ke rumah.
Walaupun dia berada di luar kota.
Sementara itu, Ditlantas Polda Metro Jaya.
Akan menambah 41 kamera di koridor bus Transjakarta.
Dan di sejumlah ruas jalan tol.
Nantinya akan terdapat 98 kamera tilang elektronik.
Di DKI Jakarta.
Penambahan kamera tilang terlihat di sejumlah jalan.
Di wilayah Jakarta Selatan seperti di Jalan Panglima Polim.
Dan Trunojoyo Kebayoran Baru.
Penambahan kamera tilang elektronik di ruas jalan ini.
Disambut positif pengendara.
Bagus, Pak. Jadi bisa lebih tertib lah orang-orang.
Karena kan secara online gitu ya. Ya, itu aja.
Selain disebut efektif untuk menilang,
Kehadiran sistem tilang elektronik bermanfaat.
Sebagai alat bukti tindak pidana atau kecelakaan lalu lintas.
Terbukti, pengungkapan kasus kecelakaan pesepeda.
Di Bundaran HI terbantu adanya kamera tilang elektronik.
Yang merekam kejadian.
Budi Tanjung, Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.